Demam berdarah dengue atau DBD dapat dicegah dengan melakukan pembersihan sarang nyamuk di lingkungan tempat tinggal.
Seperti yang dilakukan Nilasari, warga Kelurahan Kebonjeruk, Jakarta Barat ini.
Giat membersihkan berbagai tempat yang berpotensi menjadi sarang nyamuk di rumah, terutama saat musim hujan.
Kegiatan pembersihan sarang nyamuk secara mandiri ini sejalan dengan upaya Kementerian Kesehatan mendorong masyarakat.
Berperan aktif mencegah DBD melalui gerakan Satu Rumah, Satu Jumantik.
Jadi saya jauh sebelum ini sudah terbiasa membersihkan sarang nyamuk juga.
Karena kan saya punya anak kecil, saya juga takut anak saya, keluarga saya terpapar DBD.
Jadi saya sudah rajin membersihkan tempat penampungan air, kolong-kolong tempat tidur, saya semprot menggunakan obat nyamuk.
Kehadiran juru pemantau jentik atau jumantik berperan penting dalam mencegah timbulnya DBD.
Di Jakarta, setiap RT memiliki kader jumantik.
Yang bertugas memantau keberadaan jentik nyamuk.
Sadar akan tingginya kasus DBD di ibu kota, Erlina Rosdiana, kader Jumantik di RT 6 RW 4 Kelurahan Manggarai, Jakarta Selatan,
Menambah jadwal kegiatan pemantauan jentik dari 2 kali menjadi 5 kali dalam seminggu.
Ada 48 bangunan di RT ini yang menjadi tanggung jawabnya agar terbebas dari sarang nyamuk.
Pengontrolannya itu yang dikontrol biasanya bak mandi, terus dispenser, kulkas.
Atau tempat-tempat di mana ada penampungan sampah itu yang ada botol-botol kosong seperti itu.
Bila ditemukan jentik nyamuk, biasanya saya akan membuang langsung air jentiknya itu dan memberikan peringatan kepada yang punya rumah.
Selain menambah intensitas pemantauan jentik nyamuk, Erlina juga telah menggunakan sistem digital dalam melaporkan hasil pemantauannya.
RW 4 tempat tinggalnya menjadi satu dari 4 RW di Kelurahan Manggarai yang telah menerapkan pelaporan Jumantik secara daring.
Melalui formulir yang dapat diterima langsung oleh kelurahan.
Lurah dengan kebijakannya mengambil report untuk membuat laporan dengan cara online.
Mengunjungi rumah, siapa pemiliknya, alamatnya di mana, bak apa yang dimilikinya, apakah terdapat jentik nyamuk atau tidak.
Itu akan menjadi dasar yang setiap saat bisa di-report langsung ke kelurahan.
Kehadiran Jumantik di setiap RT sangat diperlukan agar setiap warga teredukasi untuk melakukan pembersihan sarang nyamuk secara mandiri.
Di lingkungan tempat tinggalnya.
Kita sebagai warga sangat merasa terbantu dengan kehadiran Jumantik karena dengan demikian kita juga bisa mengontrol kebersihan rumah.
Sebelumnya, pada 15 Juni, Kementerian Kesehatan mencatat sepanjang Januari hingga awal Juni 2019,
Ada lebih dari 45.387 kasus DBD terjadi di Indonesia, dengan jumlah kematian mencapai 432 kasus.
kasus tertinggi ditemukan di sepuluh perjalanan
Di 10 provinsi, termasuk DKI Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.